Terakhir kali lo senyum kayak di majalah ini.
Udah lama banget, Sa.
Semenjak lo sama Nino, lo gak pernah senyum kayak dulu.
Yang ada lu tertekan, Sa. Dan hobi lu cuma satu.
Karena Nino tuh gak sungguh-sungguh mencintai lo, Sa.
Bukan lo yang dicintai, Sa.
Yang ada lu tertekan, Sa. Dan hobi lu cuma satu.
Lu tuh jahat.
lo tuh jahatnya orang
Rasain.
Gue gak mau dengerin lo lagi.
Lo tuh sok tau tau.
Gue gak mau lagi.
Pergi dari hidup gue gak mau denger lo lagi.
Tenang ya, Bu ya.
Jangan pernah ganggu gue lagi.
Jangan pernah ketemu sama gue lagi.
Elsa, ini papa, nak.
Ibu tenang ya.
Ayo kita kembali ke sel, Bu.
Ya Allah, Elsa.
Yuk duduk sayang.
kau ada apa apa
kau ada apa apa
Siap.
gimana kamu udah siap
Kita mulai sekarang.
Makasih ya semuanya.
Terima kasih udah mau datang ke acara Tasyakuran.
Kehamilan saya yang keempat bulan.
Eh, Sa! Bangun! Bangun lu!
Itu mata masih belekan, lu udah ngayal aja.
Pan laki lu udah kagak peduli sama lu.
Ngomong. Elsa, Elsa, Elsa berhenti.
Biarin aja, Ma, dia jahat, Ma. Udah.
Elsa, Elsa, jangan, Ma.
Ini ada apa, Bu?
Ini perutnya Elsa sakit.
Ini kandungannya dia pasti ada apa-apa ini.
Yang kuat, Sa.
Kamu harus kuat demi anak kamu ya.
kamu harus kuat demi anak kamu ya
Sekali lagi kamu mencoba untuk menyakiti hati anak saya.
Saya pastikan kamu akan mendekam di sel tikus lebih lama lagi.
Kamu jangan seneng-seneng ya sama suami saya.
Saya akan hancurin hidup kamu.
Jangan godain suami saya.
Suami saya di mana?
Jangan rebut suami gue.
kamu sangat agung dalam hidup ku

Elsa, Elsa.
Apa? Hah? Mau sampai kapan?
Hah?

Sakit. Sakit. Sakit. Sakit.

mau ngetahan gue kan
Sayang.
Sakit?
Gak sesakit apa yang.
Gue rasain sekarang.

Aku.
Aku

Saya ya, Bu, ke klinik biar diobatin lukanya.
Bu Elsa diminum obatnya ya, Bu.
Dan Ibu istirahat.
Suami saya ada di luar.
Saya mau ketemu sama suami saya.
Saya dicariin sama dia.
Ini udah tengah malam, sayang.
Semua orang lagi pada tidur.
Nino di luar nungguin aku, Mama.
Ini udah malam, Bu.
Jangan bikin keributan.
Bu, tolong bukain pintunya.
Saya di luar.
Bu Elsa bisa diam nggak?
Apa Bu Elsa mau dipindahkan ke sel tikus?
Bu, bukain, Bu, Bu.
Suami saya di luar.
Kamu harus sadar.
Sadar, ini udah tengah malam, Nak.
Tapi Nino di luar, Ma.
Nino nungguin aku di luar.
Mama percaya, Ma.
Ini ada foto USG.
Jadi aku ceritain aja ya.
Anak kita sehat dan sempurna.
Dan dia perempuan, sayang.
Dia pasti cantik banget.
Perpaduan aku sama kamu, sayang.
Aku belum kasih nama lo, sayang.
Soalnya aku mau kamu aja yang ngasih nama.
Aku percaya nama pilihan kamu pasti bagus.
Aku bener-bener gak sabar kalau nanti anak ini lahir.
Terus kita besarin sama-sama.
Kamu juga pasti gak sabar juga kan?
Nunggu kelahiran anak pertama kita.
Ini bukan anak pertama aku, Elsa.
Anak pertama aku, Rena.
Aku mau. Waktu kunjung aja.
Sudah habis.
aku mau pulang
Kembali ke sel.
Ini anak kamu, Nino.
Kamu jangan aneh-aneh. Elsa! Lepasin! Elsa!
Suami saya, lepasin!
Sudah, sudah.
Pak.
aku gak mau
aku gak mau

kamu berubah dong
wah ya tuhan